DKI Jakarta memasuki usia 494 tahun, hampir 5 abad ya.
Hampir 5 abad.
Ya, dan dengan pembatasan kegiatan perayaan seperti saat ini,
Penyambutan HUT DKI Jakarta dilakukan dengan cara yang berbeda.
Salah satunya adalah hotel yang menyajikan menu sarapan khas Betawi.
Yaitu ayam sampiok dan sambal dengkek.
Wah, baru denger loh Ika, menu ini nih ayam. Kurang.
kurang familiar ya
Selama ini kan dikenal mungkin soto Betawi gitu gitu ya, kerak telur dan sebagainya.
Memang ya, selain budaya dan juga keseniannya.
Betawi ini juga punya makanan khas yang harus kita coba.
Makanan tradisional Betawi bahkan dihidangkan di hotel mewah.
Lalu seperti apa sih kue-kue Betawi ala hotel berbintang?
Nah, kami hadirkan informasinya berikut ini.
Kuliner Betawi dikenal dengan keunikannya.
Karena merupakan akulturasi antara berbagai budaya.
Seperti Arab, Tionghoa, dan Eropa.
Salah satu menu andalan yang dahulu biasa dinikmati dalam perayaan suku Betawi adalah ayam sampiok.
Untuk ulang tahun Jakarta, kita mempersembahkan buffet menu.

dan juga ayam sampiok
Mulai dari main course sampai dessert, contohnya kita ada ayam sampiok.
Terus dessertnya kita andalannya roti gambang.
Untuk tidak hanya makanannya, tetapi ambience-nya juga kita menggunakan alat khas adat Betawi.
Seperti musik, uniform, sampai ke yang lainnya.
Nah, penasaran bagaimana cara membuat ayam sampiok? Yuk kita simak.
Assalamualaikum, Nyak Babe, Encang Encing, Abang, Empok semuanya.
Jakarta sudah memasuki usia 494 tahun nih.
Udah pada tahu belum kalau makanan khas Jakarta itu tidak hanya soto Betawi aja.
Atau kerak telur, tapi juga ada yang namanya ayam sampiok.
Dan saat ini saya bersama Chef Samuel dari Four Points Jakarta Thamrin.
Apa kabar, Chef?
Baik, terima kasih.
Oke, Chef, apa sih?
Yang spesial dari ayam sampiok ini?
Yang spesial adalah ayam bakar bumbu kacang.
Ini adalah masakan Betawi zaman dahulu yang dikonsumsi oleh kalangan atas.
Yang teralkulturasi dari budaya Betawi dan Tionghoa saat itu.
Ada beberapa tahapan untuk memasak ayam sampiok ini.
Pertama, marinasi ayam utuh dengan perasan lemon selama 30 menit.
Tumis bawang merah, bawang putih, dan serai yang diiris tipis.
Setelah wangi, masukkan daun salam, lengkuas, daun jeruk, gula merah, santan, dan garam secukupnya.
Masukkan juga bumbu halus yang terdiri dari cabai, kemiri, kunyit, jahe, ketumbar, serta bawang merah dan putih.
Jangan lupa kacang tanah goreng yang sudah dihaluskan sebagai bumbu spesial dari sajian ini.
Setelah semua bumbu tercampur rata, masukkan ayam dan ungkep selama 20 menit.
Terakhir, setelah bumbu ayam meresap, panggang di dalam oven bersuhu 170 derajat Celcius selama 45 menit.
Sambil menunggu ayam matang, kita buat sambal dengkek yang cocok dimakan dengan ayam sampiok ini.
Bahannya antara lain cabai rawit merah dan hijau, bawang merah dan putih, terasi, jeruk limau dan minyak sayur secukupnya.
Tips dari Chef Samuel untuk menghasilkan sambal dengkek yang otentik adalah sambal dihaluskan dengan menggunakan cobek atau secara manual.
Karena bahan-bahan akan mengeluarkan aroma yang lebih kuat.
Nah, ini dia ayam sampiok dan sambal dengkek yang sudah saya buat tadi bersama Chef Samuel. Dan sekarang saatnya kita coba. Kita coba.

Ini sudah makan makanan beratnya kan, sekarang saatnya kita icip-icip cemilan khas Betawi bersama Abang Rizky.
Tadi kalau ngeliat Mpok Mae ini ngajak kita makan enak banget tuh kayaknya.
Saya jadi lapar nih.
Tapi saya juga mau ngajak makan-makan nih.
Tapi kalau tadi Mai ngajak makanannya yang berat gitu ya, saya akan ngajak makan-makannya yang ringan-ringan.
Tapi sebelumnya saya mau pantun dulu nih.
Ke material, beli batu bata.
Merayakan HUT Kota Jakarta, nyok kita makan kue Betawi ya.
Nah, ini udah ada nih kue-kue Betawi yang kekinian, keren-keren banget ya.
Di sini ada kembang goyang.
Terus ada juga.
Cantik-cantik banget ya kue ini.
Siapa yang menyangka kalau kue-kue cantik ini adalah kue tradisional Indonesia?
Menyambut HUT Kota Jakarta ke-400.
Salah satu hotel berbintang 5 di Jakarta Pusat ini tak mau ketinggalan ikut memeriahkannya.
Kue-kue tradisional disajikan dengan indah yang terinspirasi dari motif batik Nusantara.
Kita merayakan ulang tahun Jakarta, jadi kita melakukan sesuatu yang spesial.
Jadi afternoon tea yang ada kita mengambil inspirasi dari batik, dari pattern-patternnya.
Atau pola mungkin ya kita ngomong ya, dan juga warna-warna yang ada.
Jadi ketika kita lihat menunya sendiri, banyak warna dan nuansa yang begitu berbeda.
Kue kembang goyang khas Betawi yang renyah disajikan dengan tampilan unik.
Berisi krim jeruk dan vanila.
Ada juga gado-gado mini yang disajikan dalam kulit pangsit goreng.
Dengan parutan telur.
Saat menikmati makanan Anda, jangan kaget jika ada gadis batik berpayung yang berkeliling restoran.
Cukup kasih senyum dan jangan lupa mengambil coklat pralin yang tergantung di payungnya.
Yang memang disiapkan untuk para pengunjung.
Jadi, ada banyak cara ya untuk mengenal dan mencintai budaya Jakarta.
Salah satunya dari makanan khasnya.
Selamat ulang tahun, Kota Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.